Belum lama ini terlihat kulineran di kawasan Blok M, Jakarta Selatan.
Dan itulah yang menjadi saya kira visi dan misi kami di Korika ini untuk bisa.
Pengusaha nggak melirik Jakarta yang sudah.
Periuk paling kecil dijual Rp30.000 per buah.
Dengan adanya kabel yang terbuka nih, Pak?